Duit siapa ya?
Bodo amat dah.
Lepasin aku, Mas.
Andin jangan pergi.
pagi pagi kau udah pergi
Elsa.
Pagi-pagi.
Nanya Papa Surya.
Perasaan semalam di sini.
Apa jangan-jangan dibawa Elsa ya?
Apa strawberry ya?
Nggak mau pakai peanut?
Dari tadi mama belum lihat Elsa.
Bukan sama kamu di kamar?
Emang nggak ada di kamar?
Gak tahu juga dia ke mana.
Mama juga nggak tahu.
Ya udah kamu telepon dong.
Dari tadi aku nyari handphone aku.
Biasanya di atas meja.
Tadi aku bangun udah gak ada.
Kayaknya di bawah deh.
Untuk apa sih?
Dia harus bawa handphone kamu.
Terus dia ke mana sekarang?
ini pun malah
Tante Frozen udah di depan rumah Reina nih.
Kita ketemu sama mama yuk.
Ada apaan, Mbak?
Tumben banget pagi-pagi begini.
Saya mau ketemu sama Bu Rosa.
Bu Rosanya ada nggak?
Ada sih, tapi.
itu ada apa
Itu ada apa?
Tuh.
Itu di topinya.
Mana? Nggak ada apa-apa.
Sini biar saya bantuin.
Udah hilang.
Makasih, Mbak Elsa.
Mbak Elsa baik banget.
Ayang Kiki aja nggak segitunya.
Jadi bisa nggak?
Panggil Bu Rosa untuk keluar ke sini.
Kenapa enggak Bu Elsa aja langsung ketemu dengan Bu Rosa?
Itu dia, saya tuh lagi buru-buru mau langsung pergi.
Makanya boleh nggak ditolongin dulu?
Oke dah, baik. Tunggu bentar ya.
Iya, makasih ya.
Iya.
Ya. Cus.
Boneka gajah juga ya, Ancus.
Anak cantik, tapi Rena nggak boleh ke mana-mana ya.
Di sini aja ya.
Perut nggak jadi melilit begini ya?
Apa belum makan tadi ya?
Duit siapa ya?
Kalau diambil dosa.
Bodo amat dah.
Om Uya nggak lihat.
Kok lama banget sih?
Kita mau ketemu mama kan?
Iya, kita ketemu sama mama.
Sekarang ikut Tante Frozen, oke?